Bapak Prabowo Subianto insya Allah akan segera memimpin negeri ini.
Dan ini merupakan kehendak rakyat Indonesia.
Bapak Prabowo Subianto insya Allah akan segera memimpin negeri ini.
Dan ini merupakan kehendak rakyat Indonesia.
Kami ingin mendoakan agar Jenderal TNI Prabowo Subianto nantinya sukses.
Di dalam mengemban tugas negara.
Kami semua akan berkontribusi.
Akan mendukung agar pemimpin kita yang baru nanti benar-benar sukses.
Untuk sekali lagi menjaga kedaulatan dan keutuhan NKRI.
Tegaknya Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
Menegakkan kebenaran dan keadilan di negeri tercinta ini.
Dan kami titipkan sekaligus Bapak Prabowo.
Kibarkan makin tinggi lagi merah putih di pentas dunia.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.